Enggak, mereka mau ke Bali, mau honeymoon.
Aduh, saya seneng banget dengernya, Bu.
Amin, amin duh, saya juga senang dengarnya ya. Saya.
Saya ganti baju dulu boleh ya, Bu?
Kamu siap-siap karena saya juga masih nunggu Kiki pulang kan?
Oke, siap, Bu.
oke terima kasih mirna
nanti kita berbicara
oke terima kasih bu
oke terima kasih bu
oke terima kasih bu
oke terima kasih bu
Gak ada seorang pun yang bisa rebut Rena dari gue.
Karena Rena adalah satu-satunya peninggalan Roy buat gue dan Mama.
Tiga tiket bisnis kelas ke Bali sudah saya pesan.
Dan kode bookingnya sudah saya email ke email Bapak.
Di Bali selama satu bulan sudah saya pesan.
Dan kode bookingnya juga sudah saya email.
Terus visanya gimana?
Untuk visa ke Amerika Bu Andin dan Rena.
Segera akan diproses selama Bapak di Bali.
Semoga liburannya menyenangkan ya, Pak.
Halo Al.
Ma. Ma.
Mama bilangin ke Kiki.
Koper?
Aku sama Andin mau ke Bali, Ma.
Oke deh, nanti mama akan bilang ke Kiki.
Tapi kamu kenapa mendadak sekali?
Iya, memang dadakan sih, Ma.
Maaf ya, aku nggak bilang.
Bilangin ke Kiki untuk cepat beres-beres bajunya.
Biar Mina yang ngantar ke Aglonema Residence.
Soalnya kan yang tahu tempatnya Mirna.
Kenapa diantar ke situ?
Nanti aku jelasin ke mama.
Oke kalau gitu.
Nanti minta Mirna juga untuk anterin ke sana.
Kenapa diantar ke Aglonema Residence?
Why there?
Nanti aja deh saya tanya.
Mendingan sekarang minta Kiki siapin baju mereka.
Dan Mirna untuk antar ke sana.
Aku gak bisa jelasin alasanku yang sebenarnya.
Kita lihat, Ma. Siapa yang udah nyulik.

laki laki ini yang udah milih
Ma.
Aku

kalau ada masalah
Polisi.
terima kasih pak
Siang.
Kantor Polisi Praja 5, ada yang bisa kami bantu, Pak?
Selamat siang, Pak.
Saya Purnomo Indrawan, Pak.
Saya mau melaporkan penculikan anak di Playground Cafe, Pak.
Kapan kejadiannya, Pak?
Hari ini, Pak.
Jam 2, Pak.
Dan pelaku penculikan terekam di CCTV, Pak.
Baik, Pak, anggota kami akan segera ke sana.
Terima kasih banyak, Pak.
Mending mama sekarang.
Kasih tahu Bu Astri, suruh datang ke sini sekarang juga, ya.
Semoga dia cepat diketemukan.
semoga dia cepat diketemukan
Buatkan teh diminum, Bu.
Saat sedang bersama Bu Cantika dan suaminya.
Ya Allah, Rena.
Bu Asri, sebaiknya ibu ke sini ya.
Suami saya sudah melapor polisi dan kami.
Sedang menunggu polisi datang.
Bu, saya harus pergi.
Udah nggak usah nangis. Ini au ya bu.
Tunggu, tunggu, tunggu, Ayang Kiki.
Siapa yang membuat Ayang Kiki menangis?
Mas Randy ya.
Kenapa dengan dia? Dia meninggal.
Uya, kalau ngomong itu yang bener.
Masa kamu ngedoain Mas Randy kok meninggal sih?
Lah terus kenapa?
Ayang Kiki nangis sampai sesegukan demikian?
Habis marahin Kiki.
Aduh, terbelah pipi gua.
Kok malah alhamdulillah sih ya?
Kamu tuh harusnya ngasih masukan ke aku kayak apa yang harus aku lakuin.
Orang temennya lagi berantem sama pacarnya.
Nyah kau dari hadapanku.

asal ayang kiki tau

Asal Ayang Kiki tahu.
Cinta itu kadang timbul dari satu kebencian yang mendalam.
Mir, saya mau kamu antarkan baju bajunya.
Aglonema Residence ya.
Buat apa, Bu?
Pak Bos sama Andin mau nginep di Aglonema Resident?
Mereka mau ke Bali, mau honeymoon.
Berduaan.
Seneng banget dengernya, Bu.
Aduh, saya juga senang dengarnya ya. Saya.
Saya ganti baju dulu boleh ya, Bu?
Kamu siap-siap karena saya juga masih nunggu Kiki pulang kan?
Oke, siap, Bu.
Nah, ini dia Kikiku sudah pulang.
Kok kamu sad?
Kiki habis dimarahin sama Mas Randy.
What's happened? Randy bisa marah.
Gara-garanya Mas Randy kan sakit, Bu.
Terus Kiki bikin konten.
Ternyata Mas Randy-nya marahnya sampai segitunya, Bu.
Kamu dengerin saya ya, Ki. Listen to me.
Randy itu orang baik.
Mungkin karena dia.
Sakit, jadi ada salah paham sedikit.
Dia pasti akan telepon kamu.
Dan akan minta maaf.
Beneran, Bu, Mas Randy bakal minta maaf sama Kiki?
Kamu harus percaya sama ibu.
Dia pasti akan telepon kamu.
Oh my Kiki, kenapa nangis?
Aduh, ibu ikut sedih kalau ngeliat kamu nangis.
Aduh, air matanya jatuh.

akhirnya balas dindingmu